Setelah dua kali mangkir dari panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita dijadwalkan ulang untuk diperiksa pada hari ini.
Pada pemanggilan kali ini Enggartiasto Lukita akan diperiksa sebagai saksi.
Dalam kasus dugaan gratifikasi yang menjerat anggota DPR RI Bowo Sidik Pangarso.
Dari Menteri Perdagangan tersebut, KPK ingin mendalami terkait dengan sumber dana gratifikasi.
Yang diduga mengalir ke Bowo Sidik.
Dan kami akan langsung bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Adea Fitriana di gedung KPK saat ini.
Adia, selamat malam.
Jadi sampai dengan malam hari ini, Ade, apakah sudah ada konfirmasi?
Menteri Perdagangan Enggar Tiasto akan datang atau tidak.
Kalau kemudian belum datang atau tidak datang, apa langkah KPK selanjutnya?
Ya, selamat malam Reinhardt.
Untuk ketiga kalinya ini Menteri Perdagangan Republik Indonesia Enggartiasto Lukita.
Akhirnya kembali mangkir dari pemanggilan pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Konfirmasi terkait hal ini tadi kami awak media sudah dapatkan pada pukul 15.00 sore tadi.
Juru bicara KPK Febri Diansyah melalui pesan singkatnya mengatakan bahwa
Pihak KPK sudah menerima surat dari Menteri Perdagangan Republik Indonesia.
Terkait dengan ketidakhadirannya hari ini. Dalam surat tersebut Mendag disebut.
Tidak dapat hadir lantaran ada kegiatan lain ke luar negeri.
Dan terkait dengan mangkirnya Enggartiasto Lukita untuk kesekian kalinya ini,
Sebenarnya KPK melalui jurubicaranya Febri Diansyah tadi mengatakan bahwa
Pihaknya sangat menyayangkan apa yang dilakukan oleh Enggartiasto Lukita.
Karena sebenarnya kesediaan untuk diperiksa pada 18 Juli 2019 atau hari ini.
Itu datangnya dari Enggartiasto Lukita. Kita
Tahu bahwa tanggal 8 Juli 2019 lalu ini Enggartiasto sempat mengirimkan surat kepada KPK.
Bahwa dirinya berhalangan untuk diperiksa KPK dan kemudian menyatakan bahwa dirinya bersedia.
Untuk diperiksa pada tanggal 18 Juli 2019, artinya hari ini.
Namun yang diterima oleh KPK, informasi dari Menteri Perdagangan.
Bahwa hari ini kembali Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita.
Tidak dapat hadir ke gedung KPK untuk menjalani pemeriksaan.
Kemudian KPK juga menyayangkan.
Hal ini begitu karena menurutnya jangan ada kemudian asumsi di masyarakat.
Bahwa nanti pejabat publik ini kemudian menghindari proses hukum yang ada.
Ini sangat disayangkan sekali oleh KPK begitu, Reinhardt.
Karena ini juga tanggal 18 Juli ini merupakan ketiga kalinya.
Menteri Enggartiasto Lukita ini mangkir dari panggilan KPK pada tanggal 2 Juli lalu.
Ini panggilan perdana untuk Enggartiasto Lukita, namun ia mangkir.
Lantaran sedang berada di luar negeri.
Kemudian dijadwalkan ulang pada 8 Juli 2019, namun mangkir kembali karena sedang ada tugas kenegaraan begitu.
Kemudian tanggal 18 Juli atau tepatnya hari ini.
Kemudian Menteri Enggartiasto Lukita beralasan sedang ada kegiatan di luar negeri.
Dan kemudian terkait dengan langkah apa yang akan diambil KPK.
Terkait dengan pemanggilan saksi Enggartiasto Lukita dalam kasus ini.
Sebenarnya tadi dalam pesan singkatnya kepada awak media.
Ia sempat mengatakan kepada awak media bahwa KPK.
Masih akan memikirkan langkah apa yang kemudian akan diambil.
Terkait dengan mangkirnya Enggartiasto Lukita untuk kesekian kalinya.
Namun bila bicara soal opsi penjemputan paksa atau pemanggilan paksa terhadap Enggartiasto Lukita,
Sebenarnya bila kita berkaca pada pemanggilan-pemanggilan di beberapa tahun yang lalu.
Seperti contoh tahun 2013 ini ada kasus dugaan korupsi proyek pengadaan IT di Perpustakaan UI.
Yang pada saat itu.
Saksinya mangkir untuk kesekian kalinya.
Namun tidak ada keterangan.
Ini kemudian KPK mempertimbangkan opsi penjemputan paksa.
Dan ini juga dilakukan pada tahun 2018.
Di mana pada saat itu saksi untuk kasus dugaan.
Dugaan kasus dana alokasi khusus untuk Kabupaten Kebumen.
Ini KPK juga kemudian mempertimbangkan opsi penjemputan paksa.
Karena saksi yang dipanggil ini mangkir untuk kesekian kalinya tanpa ada keterangan.
Jadi sebenarnya bila kita lihat.
Berkaca dari pengalaman-pengalaman sebelumnya yang sudah dilakukan KPK.
Ini ada garis yang perlu digarisbawahi begitu.
Bahwa akan ada mungkin opsi penjemputan paksa bila saksi ini tanpa keterangan atau tidak menyertai keterangan kepada KPK.
Namun bila bicara soal kasus Enggartiasto Lukita,
Kita tahu bahwa setiap kali mangkir.
Enggartiasto ini selalu mengirimkan surat kepada Komisi Pemberantasan Korupsi tentang alasannya mangkir ke pemeriksaan.
Komisi Pemberantasan Korupsi.
Hingga saat ini, Febri Diansyah, jurubicara KPK,
Memang belum memberikan statement resmi secara langsung kepada awak media.
Kita nantikan bersama-sama, Reinhardt, apa langkah selanjutnya.
Langkah konkret yang akan ditempuh KPK.
Untuk kemudian memanggil Enggartiasto Lukita sebagai saksi dalam kasus dugaan gratifikasi.
Yang menjerat seorang anggota DPR RI bernama Bowo Sidik Pangarso.
Baik, terima kasih Adea Fitriana langsung dari gedung KPK di Jakarta.